Siapa yang tak kenal kebab?
Hidangan ini telah mendunia dan hampir dapat dijumpai di berbagai negara.
Tapi, ada satu kebab asli khas Anatolia yang cuma ada di Turki.
Ikuti perjalanan saya ya.
Dari Jakarta ke Istanbul, penerbangan memakan waktu 11 jam.
Agar tidak bosan, saya memandangi awan dari jendela pesawat sembari menanti datangnya sang fajar.
Pendaratan mulus di pagi hari yang cerah dan hangat dengan suhu sekitar 12 derajat Celcius.
Dingin-dingin begini membuat saya semakin lapar.
Selamat datang di Istanbul.
Kawasan kuliner tradisional Turki umumnya terpusat di distrik Fatih.
Sekitar 40 menit dari Bandara Istanbul.
Saya melanjutkan perjalanan dengan menaiki tram.
Moda transportasi kereta ringan berlokomotif kecil dengan rel khusus di dalam kota.
Sistem tram modern di Istanbul ini sudah ada sejak 1990.
Sampailah saya di rumah makan berkonsep Ottoman yang berada di kawasan Sultan Ahmed Fatih.
Bagi orang Turki, potri kebab atau kebab tembikar dikenal dengan nama testi kebab.
testi dalam bahasa turki
Testi dalam bahasa Turki berarti kendi.
Kebab tembikar adalah hidangan paling populer di wilayah Kapadokia.
Konon kebab tembikar sudah ada sejak masa Kekaisaran Ottoman.
Kebab tradisional khas Anatolia Tengah ini dibuat menggunakan pot avanos.
Avanos yang terletak di tepi Sungai Merah merupakan desa tembikar di Kapadokia.
Meski berasal dari Kapadokia, kebab tembikar telah merambah sebagian besar wilayah Turki.
Tak terkecuali Istanbul.
Melik, sang juru masak, menceritakan kepada saya awal mula kebab tembikar mulai merangsak keluar dari Kapadokia dan mempenetrasi wilayah sekitarnya.
So my granddad take a receipt from them and he start to make them. So the name is Pottery Kebab. Yes.
And we make it from the clay.
ya dan kami membuatnya dari kain dan kami membawa kain dari tengah turki
Tembikar disiapkan dengan mencampurkan potongan daging sapi, daging ayam, dan daging kambing.
Dipadukan dengan ragam sayuran seperti tomat, paprika, dan bawang bombay.
Yang menjadi cirinya tentu saja campuran rempah-rempah khas Turki.
Every kind of vegetables and every kind of meat.
seperti ini ya
Contained in this
30 kebab.
This ya. So it looks very tempting. Yes. Thank you very much. And the taste.
Is very perfect. I love it. And all the ingredients you see.

Five, and we bring it in front of you and make a nice show for you. I can say it's not only traditional but also
Legend. Yes, it's a kind of legend. Yes.
Agar pengunjung tidak menunggu lama,
Sebagian besar rumah makan bergaya Anatolia menyiapkan pesanan kebab tembikar dalam waktu 20 hingga 30 menit.
Namun secara tradisional,
Kebab tembikar sejatinya dimasak dan dibakar selama 3 jam.
Cara mengolah kebab dalam tembikar yang dibakar dengan api memberikan sensasi yang unik.
There's a flammable thing.

Because it's a very special food, but we also have to make some.
Shop to introduce this food. So we bring some flammable things that to make a nice show for our customers.
Menikmati kebab tradisional langsung dari negeri asalnya menorehkan pengalaman yang benar-benar otentik.
Terlebih, cita rasa asli tersaji di balik cerita legendaris yang menyertainya.
Thank you so much, Mr. Malik. Thank you very much.
For the explanation, I.
Really enjoyed this so much. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you so much.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Istanbul, Turki.